Ada karbon monoksida, benzena, hidrogen klorida, ozon dan logam berat.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Ini rumah atau mes sih jatuhnya?
Yakni pendiri sekaligus pencipta gerakan bela diri Tarung Derajat yang dikenal oleh masyarakat dengan nama
Sebagai masyarakat tidak terlalu patriotik.
Tinggi sampai 232 derajat Celcius.
Mereka akan membawakan tari tradisional Batak sebagai tari sambutan bagi para penonton dan peserta perlombaan F1 Powerboat.
Kemudian Hafi dan teman-temannya harus menyusun barang-barang itu di kapal.
Dan hari ini kita udah datengin.
Lengkap dengan nasi putih dan lalapan.
Kalau saya, if I were PDIP, saya akan capitalize sebenarnya.
Saya akan berkali-kali menyampaikan.
Untuk membuat isian martabak, rasanya mudah saja.
Wah, banyak lah, non teknisnya banyak banget.
Yang kita harapkan nanti saksinya semua bisa membuka gitu ya.
Ya, kita ambil dari bahannya dari Hong Kong punya.
Martabak telur dipatok mulai dari Rp95.000.
Menjadi bagian yang tak terpisahkan dari kota metropolitan Surabaya.
Dan ini cukup umum di negeri-negeri lain sih.
Tapi ngerasa Pak Rudi teman di dalam segala keadaan.
Nah, ini ada tudingan salah desain muncul saat ini dan publik opininya juga semakin keras terdengar seperti itu ya, Bu Dina.
Dan tamu saya kali ini adalah menteri yang memang akan banyak berbicara mengenai hal itu.
Pas gue naik satu tahun.
Sehingga pada akhirnya mereka sarankan kepada saya.
Adalah kendaraan bermotor, minyak kelapa sawit, saus, ikan yang diawetkan, dan arang.
Rasanya semakin nikmat karena ditambah kuatnya rasa bawang dan cabai rawit mentah.
Nggak satu warna itu aja sih Mas setelah diklarifikasi.
Ini masuk klub juga gak? Raja Wali atau apa?
Biasanya golongan darah apa yang paling banyak stoknya?
Ya mungkin ada beberapa oke lah yang gaya dia yang kita tiru, tapi tirunya based on situation lah, nggak yang ngayal juga gitu kan.
Dulu Senatama tuh gabung sama SM.
Ya, garam, yang paling mahal itu garam.
Pertanyaan banyak sekali sampai detail.
Bahkan ya hampir rata-rata semuanya 300%.
Kemudian tahun 2012 menjadi Kapolres Bandung.
Setelah itu baru deh tahu boleh diaduk dan diputar-putar.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Kedisiplinan tuh bapak itu selalu inikannya dengan keras gitu.